Mantan ajudan Ferdy Sambo, Adzan Romer, mengaku dirinya dan sopir Ferdy Sambo Prayogi diperintah oleh bekas Kadiv Propam Ferdy Sambo untuk mendatangi draft berita acara pemeriksaan di ruang rapat Divisi Propam Mabes Polri satu pekan setelah pembunuhan Brigadir Yosua.
Pernyataan ini disampaikan oleh Adzan Romer, mantan ajudan Ferdy Sambo saat menjadi saksi dalam sidang lanjutan Bharada E atau Richard Eliezer di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada Senin 31 Oktober.
Adzan Romer mengaku dirinya diperintahkan untuk tanda tangan draft berita acara pemeriksaan yang telah disiapkan oleh penyidik Polres Metro Jakarta Selatan dalam kasus kematian Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Ia mengatakan draft BAP tersebut berisi pertanyaan serta jawabannya. Anda juga mendapatkan.
Sudah ada pertanyaan dan sudah ada jawaban?
Jawabannya apa di situ?
Jadi kayak kami tidak mendengar suara tembakan.
Kami tidak mendengar suara tembakan.
Tidak mendengar suara tembakan. Terus kejadian apa yang terjadi pada saat itu?
Richard tembak menembak. Intinya kami datang ke sana itu di BAP kami, cuman kami datang, Bapak masuk, bawa ibu keluar.
Anda tanda tangan bap itu?
Anda tanda tangan?
Tanda tangan, siap.